Masih terkait persebaran pemilih rasional dan penganut sentimen SARA dalam Pilkada DKI Jakarta.
Calon Wakil Gubernur Sandiaga Uno dan Silviana Murni angkat bicara mengenai kampanye negatif.
Yang belakangan menimpa calon petahana Basuki Cahayapurnama.
Dua calon wakil gubernur penantang petahana ini menilai bahwa kampanye dengan mengangkat isu sara.
Tidak akan mengedukasi masyarakat ibu kota.
Upaya saling mendukung ditunjukkan oleh para pasangan calon menjelang masa kampanye Pilkada DKI Jakarta.
Termasuk calon wakil gubernur penantang petahana Sandiaga Uno dan Silviana Murni.
Keduanya sepakat untuk memberikan dukungan kepada Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang dilaporkan ke polisi dengan tuduhan penistaan agama.
Sandiaga dan Silviana juga sepakat untuk menghindari kampanye negatif.
Termasuk kampanye yang membawa sentimen SARA.
Anies Sandi tidak akan mengomentari video yang sekarang sangat secara.
Masif beredar.
Malah posisi tim kampanye Anies Sandi memberikan sokongan atau dukungan kepada pihak Pak petahana.
Untuk melaporkan kepada aparat.
Jakarta ini melting pot ya, Jakarta ini plural sekali gitu.
Kenapa Jakarta bisa maju, kenapa Jakarta bisa jadi show window-nya Indonesia.

Karena egaliternya, karena open mind-nya.
Ya, kemudian karena ya kalau terjadi persinggungan-persinggungan itu menurut saya ini hal yang biasa.
Yang perlu ditingkatkan adalah bagaimana harmony in diversity.
Kepolisian Republik Indonesia belum berencana memanggil Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Terkait laporan sejumlah pihak terkait dugaan penistaan agama.
Sementara itu kepolisian juga akan menerima segala bentuk laporan dari masyarakat.
Belum ada, karena kita tahu memang secara realita di negara kita ada Undang-Undang 11 tahun 2008.
Undang-undang tentang informasi transaksi elektronik.
Di mana di sana ada pasal-pasal yang mengatur berkaitan dengan masalah yang bernuansa.
Kaitan ujaran kebencian, rangkaian perkataan bohong, dan sebagainya.
Jadi oleh karenanya, sekali lagi, fenomena hal-hal yang sifatnya laporan kepada pihak kepolisian.
Kepolisian menerima dan akan mempelajari dengan seksama.